Sakit. Gue gak mau ya sekamar sama manusia kulkas itu. Gue mendingan keluar dari sini. Iya.
Sus, sus. Biarin gue mendingan di luar, gue nggak usah ada kamar, nggak apa-apa. Biarin saya pergi dari sini, Sus. Biarin saya pergi dari sini. Lepasin. Saya nggak mau.
Emangnya nggak ada ruangan lain apa, Sus?
Saya nggak mau di sini.
Tapi Mas, ruangan yang kosong cuma ini aja.
Dan dokter pun belum mengizinkan masnya keluar.
Manusia ini ngapain di sini, Sus?
Saya nggak mau ya.
Satu kamar sama manusia kulkas.
Lebih baik saya di kamar jenazah sekalian.
Mas, Mas, Mas mau ke mana?
Juga gak mau satu kamar sama lo.
Jujur ide buruk sih nyatuin Rizky sama Pangeran satu kamar kayak gini.
Dengerin dari tadi ribut terus.
Ini kamar nih bisa jadi ring tinju, tau gak sih?
Ya terus mau gimana dong?
Ini kan bukan rumah sakit besar.
Ya otomatis lah kamarnya terbatas.
Biarin aja mereka berantem.
Kalau lu pulang, siapa yang misahin mereka berdua nanti?
Kan cuma elu yang didengar sama mereka.
Mereka tuh ribut gara-gara gue, Gio.
Siapa tahu kalau gue pulang mereka gak ribut lagi.
Please ya, lu jangan pergi dulu.
Soalnya gue yakin cuma lo doang nih yang bisa bikin mereka berdua tenang.
Mending lu aja deh yang ngomong sama Putri.
Kayaknya cuma lu deh yang didengerin omongannya.
Yaudah, gue coba ngomongnya ke dia.
Tapi mending lo berdua masuk ke dalam deh.
Kasian tuh suster-suster, ribet ngurusin mereka berdua.
Saya nggak mau satu kamar sama manusia kulkas.
Mendingan saya keluar dari sini.
Udah di sini dulu, Mas Rifki.
Bisa jalan sendiri.
Sudah saya bilang jangan pegang-pegang.
Saya mau keluar dari sini.
udah mas di sini aja mas
Yakin mau pulang?
Ya mendingan gue gak ada di sini kan.
Kalau perlu bukan cuma pulang.
Tapi gue beneran pergi dari kehidupan mereka.
Supaya mereka gak ribut-ribut lagi.
Gue yang minta suster buat nyatuin mereka di ruangan yang sama.
Gue tau lo pasti berpikir ini ide buruk kan.
Tapi ya gue harap dengan ini mereka bisa ngobrol baik baik.
Nyelesain masalah mereka tanpa harus nyakitin satu sama lain.
Ya mungkin awalnya mereka akan protes kayak gini, berantem.
Mereka bakal bisa terima kok.
Karena emang mereka nggak bisa apa-apa.
Ide lo ini berhasil.
Tapi lo harus pikirin baik-baik.
Ini keputusan yang benar atau enggak, Put.
Kaki lo masih sakit ya?
Kenapa nggak sekalian periksa aja di rumah sakit, Put?
Biar nggak lebih parah.
Enggak kok, gue udah gak apa-apa.
Ini sampai rumah juga gue obatin.
Pakai obat salep juga udah sembuh.
Apa yang kamu lakukan?
Sudah bahayain kamu, Mel.
Kalau otak penculikannya adalah kamu.
Dan dia lapor polisi.
Ya nggak mungkin dia lapor polisi lah.
Kalau misalnya dia lapor polisi juga.
Aku tahu kok.
Daddy pasti bakal cegah dia kan?
Kamu jangan pernah pikir Daddy akan selesain masalah kamu.
Apa yang kamu lakukan ini sudah sangat keterlaluan, Bel.
Jadi Daddy gak mau bantuin aku lagi?
Ya udah, kalau misalnya Daddy gak mau bantuin aku.
Kenapa dia disuruh pulang aku ke sini?
Mending aku pergi aja dari rumah.
Aku gak usah ketemu Daddy lagi.
Lagian dia udah gak peduli lagi sama aku.
Kamu tahu ini salah kan?
Kamu disuruh Mel.
Kamu lebih takut sama Mel daripada sama saya.
Bukan gitu Pak Bos.
Gak tega merengek-merengek.
Kamu lebih tega Mel merengek-merengek daripada Mel masuk penjara.
Bukan gitu, Pak Bos.
Masa iya sih saya tega lihat Non Mel masuk penjara?
Kalau buruk jangan dijalanin, kalau baik dijalanin.
Sangat keterlaluan, Mel.
Obsesi kamu ke pangeran itu sangat keterlaluan, terlalu berlebihan.
Ada hal buruk sama kamu gimana, Mel?
Maksud Daddy apa? Maksud Daddy aku harus nyerah gitu dapetin my prince?
Ya gak bisa lah.
Aku harus sama My Prince terus.
Yang ada tuh ya, aku kecewa sama Daddy.
Katanya ya, jadi akan ngasih segalanya yang aku mau supaya aku bahagia.
Tapi buktinya apa? Kenyataannya apa?
Gak ada kan? Gak bisa.
Satu hal doang yang aku mau, Dad.
Yang aku inginin di dunia ini yaitu My Prince.
Ya berarti itu artinya Daddy udah gagal.
Daddy akan kasih apa pun kamu di dunia ini, apa pun.
Tapi cuma satu yang Daddy gak bisa.
Perasaan orang lain, Mel.
Itu di luar kuasa Daddy.
Please, Dad, Daddy itu udah berubah banget sih.
Dia gak sayang sama aku ya?
Kamu yang berubah sikap kamu.
Ingat ya, Mel ya.
Sampai kamu keluar lagi dari rumah.
Daddy akan pastikan.
Daddy akan cabut semua fasilitas kamu.
Aku benci Daddy.
Put, gue tahu lo lagi sedih dan sebel.
Izinin gue buat hibur lo.
Serius, Ki?
Gue gak mau ya.
Kamar sama manusia kulkas itu. Gue mendingan keluar dari sini.
Biarin gue mendingan di luar.
gue gak usah ada kapan kapan
biarin saya pergi dari sini sus
Biarin saya pergi dari sini.
Saya nggak mau di sini.
Saya mau pergi dari sini, Sus.
Mas, Mas mau ke mana?
Dokter belum mau ngizinkan, Mas.
Udah. Eh, nggak.
Gue juga gak mau megang tangan.
Eh, ini mau diapain?
Sus, saya mau diapain, Sus? Saya pegangin.
Jangan sentuh saya, Sus.
Suntik aja nggak Istirahat dulu.
Saya nggak mau ya, Sus.
Sus, ini diapain, Sus?
Jangan sentuh saya.
jangan sentuh saya mas
Saya mau keluar dari sini.
Saya mau keluar dari sini.
Saya mau keluar dari sini.
Gak mau, gue gak mau.
Di kamar sama dia.
Gue gak mau sekamar sama dia.
Gue disuntik apa sih?
Aku semakin lama semakin pusing.
Udah lemesin aja.
Gue gak mau sekamar sama dia.
Gue gak mau sekamar sama dia.